Petugas Angkasa Pura 1 Jayapura menutup pintu masuk ke halaman parkir Bandara Sentani Jayapura Kamis pagi.
Suasana di bandara pun tampak sepi tak seperti hari biasa.
Menurut manajer operasional Angkasa Pura I, Erikson Suibu,
Bandara Sentani ditutup untuk penerbangan komersial berpenumpang dari dan menuju Jayapura.
Mulai Kamis 26 Maret hingga 9 April 2022.
Langkah ini diambil menyusul terbitnya Notice to Airmen atau NOTAM dari Airnav Indonesia.
Soal pembatasan penerbangan sementara selama 14 hari guna pencegahan meluasnya COVID-19.
Penutupan penerbangan komersial berpenumpang juga dilakukan Bandara Wamena di Kabupaten Jayawijaya, Papua.
Selain tak lagi melayani penerbangan dari Wamena ke Jayapura dan sebaliknya,
Bandara Wamena juga menutup penerbangan pesawat berbadan kecil.
Yang melayani rute.
Penerbangan dari Wamena ke bandara-bandara di wilayah pegunungan Papua.
Namun demikian, penerbangan pesawat kargo dari Bandara Sentani menuju Wamena tetap beroperasi seperti biasa.
Gubernur Papua, Lukas NMB bersama seluruh bupati dan wali kota se-Papua.
Memutuskan untuk menutup bandara dan pelabuhan di seluruh Papua selama 14 hari pada Selasa 24 Maret lalu.
Hal itu dilakukan untuk meminimalisir kasus COVID-19 di Papua.
Pemprov Papua beralasan mereka tidak memiliki fasilitas rumah sakit dan tenaga dokter spesialis yang memadai.
Saat ini hanya ada 7 dokter spesialis paru seprovinsi Papua.
Mulai hari Kamis, kita lock. Kita akan evaluasi 14 hari ke depan.
Kenapa? Ngurusin kami punya warga saja rumah sakit kami nggak mampu.
Apalagi Anda datang ke sini.
Kemarin juga Pak Sekda sudah menyampaikan, kita tidak mampu.
Mengelola ini. So, langkah yang paling bagus jangan datang di Papua dulu.
Rumah sakit yang memenuhi standar untuk penanganan pasien COVID-19 di Papua juga minim.
Beberapa rumah sakit yang menjadi rujukan masih sangat kekurangan alat dan sarana pendukung.
Hingga Kamis 26 Maret, 3 warga Papua dinyatakan positif COVID-19. Tim Liputan CNN Indonesia.